Ini kan ikat kepalanya Paman Lengser.
Kau harus ikut kami menemui Lengser.
Apa yang terjadi dengan Paman Lengser?
Di mana dia sekarang?
Kau ikut kami, jangan melawan.
Kilura ingin bertemu dengan kamu.
Kalau tidak mau, Lengser akan kami bunuh.
Calon prajurit Japura.
Dalam hitungan 20.
Harus berkumpul di alun-alun.
Gagak Lumayung.
Kamu tidak apa-apa?
Aku semakin lemah.
Jangan pedulikan aku.
Aku tidak mungkin meninggalkan kamu sendiri di sini.
Tinggalkan aku sendiri.
Jangan pedulikan aku.
Kalau tidak kau akan terlambat.
Maaf, kami terlambat.
Baik, Pajajaran adalah negeri tumpah darahku.
Sudah seharusnya aku membela Pajajaran.
Dan aku ingatkan pada kalian.
Janganlah menghasut rakyat.
Biarkan mereka hidup damai.
Jangan kalian pecah belah.
Bagaimana rakyat akan hidup damai?
Jika pemimpinnya tidak memikirkan mereka.
Prabu Siliwangi hanya sibuk dengan keluarganya sendiri.
Kalau kamu masih tetap memaksa.
Aku terpaksa menghentikan kalian.
Jangan mimpi kau bisa menghentikan kami.
Diam di situ.
Kalian jangan mau diadu domba.
Kalian harus ingat.
Jangan pernah bertarung dengan sesama.
Kalian semua bersaudara.
Kalian harus sadar.
Kalian cuma dimanfaatkan.
Oleh orang-orang yang haus kekuasaan.
Kenapa pada diam?
Kenapa kalian mengorbankan rakyat?
Kenapa tidak kita saja yang bertarung?
Apa kalian takut?
Kami tidak pernah takut.
Apalagi cecunguk seperti
kami tidak pernah takut
Aku
kami tidak pernah takut
Aku
Kami akan buktikan.
Kalau kau kalah, kau serahkan leher kau.
Dengan senang hati.
Kalau kalian yang kalah.
Kalian harus pergi dari sini.
Dan jangan pernah menghasut rakyat lagi.
Aku
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
Aku akan menang.
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
Aku
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
Aku
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
Aku
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
kami akan menangkap kalian
Aku harus menerawang.
Untuk bisa menemukan keberadaan kujang kembar itu.
Jagat Dewa Batara.
Aku belum bisa juga menemukan kujang kembar itu.
Paman, tolong jangan hukum Odang.
Urus saja urusan kamu sendiri.
Lepaskan dia, Paman.
Dia tidak bersalah.
Dia terlambat karena aku, Paman.
Tidak usah pedulikan aku.
Kita sama-sama bersalah.
Kamu tidak bersalah.
Hanya aku yang bersalah.
Kamu terlambat karenaku.
Paman, tolong bebaskan Odang.
Orang tidak bersalah.
Boleh saja saya lepaskan.
Apa kamu mau menanggung hukuman dia?
Dia mendapat satu cambukan dariku.
Kalau dia saya lepaskan.
Berarti kamu yang akan menanggung 200 cambukan dariku.
Apa kamu mau saya cambuk 200 kali?
Dia sedang kurang sehat.
Hukum saja aku.
Biar aku yang tanggung.
Kamu tidak bersalah.
Dia terlambat karena aku, Paman.
Permintaanmu akan saya kabulkan.
Kamu yang harus menanggung dosa cambukan dariku.
Ke mana Paman Lengser?
Kau pasti mengenali ikat kepala ini.
Ikat kepalanya Paman Lengser.
Kau harus ikut kami menemui Lengser.
Apa yang terjadi dengan Paman Lengser?
Di mana dia sekarang?
Kilura ingin bertemu dengan kamu.
Kalau tidak mau.
lengser akan membunuh nanti kamu
apa yang terjadi dengan maman lengser
semua akan dilepaskan